Kita ke informasi berikutnya, bisnis transportasi online semakin ketat.
Di luar raksasa Gojek dan Grab, kini bermunculan perusahaan startup serupa di berbagai daerah di tanah air.
Di Jawa Timur, dua pembuat aplikasi transportasi mengklaim bisnis mereka lebih menguntungkan bagi mitra pengemudi.
Meskipun tidak banyak yang berubah dari aktivitas Muhammad Arif sebagai pengemudi ojek online di Gresik.
Tetapi kini dia mengaku lebih bersemangat bekerja.
Menurutnya, semenjak bergabung dengan Smart Ride setahun lalu,
Pendapatannya kini jauh lebih besar dibandingkan saat bergabung dengan perusahaan ojek online sebelumnya.
Di Smart Ride, Arief dan mitra pengemudi lain tidak dibebani setoran harian yang dipotong dari tip penumpang.
Apa yang didapat hari itu, itu juga yang menjadi penghasilannya tiap hari.
Pakai potongan seminggu, mingguan sama bulanan.
Potongannya itu.
Itu potongan koperasi.
Terus kalau bulanan itu 105 untuk simpan pinjam.
Selama kita setahun, nanti bisa dicairkan atau nanti kita pinjam buat modal usaha.
Nanti kita dicicil selama kita berjalannya aplikasi Smartride ini.
Dicicil diberikan dalam bentuk apa? SHU atau apa?
Sisa hasil usaha itu.
Smart Ride adalah moda transportasi online yang baru diluncurkan tahun lalu.
Di luar Jakarta, mereka membidik kota-kota kecil yang belum banyak penetrasi Gojek dan Grab.
Di Jawa Timur mereka memiliki 10.000 mitra.
Mereka mengatakan sebagai aplikasi ojek online pertama berbasis koperasi.
Karena itu, semua mitra pengemudinya juga menjadi anggota koperasi Artomoro Langgeng Abadi, pendiri Smart Ride.
dengan mewajibkan tiap perangkat mereka bisa memiliki kekuatan yang lebih luas

Menyatakan para mitra bisa lebih sejahtera.
Nah, setelah dia menjadi anggota koperasi, maka keuntungannya adalah dalam setiap tahun ketika dia menjadi anggota koperasi,
Dia akan menerima yang namanya SHU, yaitu simpanan hasil usaha yang akan diterima oleh driver setiap tahunnya.
dan itu akan sangat menguntungkan bagi anggota koperasi
Akan sangat menguntungkan bagi driver.
Karena dia dianggap seperti memiliki saham.
selain smartride ada juga nujek
Selain Smart Ride, ada juga Nujek.
Diluncurkan awal tahun lalu, Nujek disebut CEO-nya sudah memiliki nilai valuasi sebesar 30 miliar rupiah.
Keunggulannya adalah layanan stop and go yang bisa memberhentikan pengemudi di jalan.
Dan memberikan peluang pengemudi lebih mudah mendapatkan konsumen.
Mereka juga menyediakan layanan konsumen perempuan memilih driver perempuan.
Alhamdulillah sampai saat ini karena fungsi yang dari Nujek ini.
Inilah yang menjadi istilahnya pembeda.
Karena kita bisa berlangganan.
Contohnya seperti kita untuk antar anak sekolah.
Yang selama ini ibu-ibunya yang ingin tahu driver yang pelayanan yang baik.
Maka dia bisa save atau menyimpan nomor driver yang ingin dipesan.
Jadi untuk berlangganan malah bisa.
Selain Smart Ride dan Nujek,
Deretan penantang Gojek dan Grab makin bertambah jika ditambahkan.
Dengan aplikasi lain yang sudah lebih dulu eksis.
Baik yang berasal dari dalam maupun luar negeri.
Seperti Antrin, Bitcar, Maxim, Fastgo maupun Cyberjek.
Nah, pertanyaannya sekarang,
Apakah mereka mampu menandingi dominasi dua raksasa Gojek dan Grab?